Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy menyatakan kebijakan sekolah sehari penuh atau full day school bagi siswa SD dan SMP masih sebatas ide.
Kebijakan ini masih membutuhkan kajian lebih mendalam sebelum diterapkan.
Mendikbud Muhadjir Effendy menjelaskan ide full day school yang diusungnya tidak dengan menambah jam pelajaran siswa.
Jam pelajaran siswa tetap, tetapi kegiatan ekstrakurikuler yang ditambah.
Seusai belajar, siswa bisa beraktivitas di lingkungan sekolah dengan kegiatan ekstra secara menyenangkan.
Menurut Muhadjir, kebijakan ini bertujuan untuk memperkuat pendidikan karakter seperti budi pekerti dan kemandirian.
Ia menekankan meski ide tersebut disambut baik oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla, keputusan final berada di tangan Presiden Joko Widodo.
Saya ini kan pembantu presiden dan harus melaksanakan visi presiden.
Dan program Presiden itu tertuang di dalam Nawacita.
Di dalam Nawacita itu ada program pendidikan.
Di dalam program pendidikan itu ada amar atau perintah yang menyatakan bahwa perlunya pendidikan karakter.
Budi pekerti, karakter, dan terutama ditekankan pada level pendidikan dasar.